Ya, kita lihatlah ya, semua perkembangan kan dinamis.
Saya memang selama ini kan di kampus.
Ini semua masih akan berkembang.
Yang jelas perjuangan itu tidak akan berhenti.
Perjuangan itu tinggal tempatnya di mana.
Di kanan, di kiri, di tengah, di depan, di belakang.
Kan tentu nanti kita lihat dinamikanya.
Artinya kan lebih banyak di kampus jamnya, Pak.
Saya Iriana Mardanus, saksikan program-program Kompas.